Kamu cari tahu siapa yang ngambil ya.
Ada lagi, Pak?
Saya permisi, Pak.
Wih, udah lama banget nih album.
Kok belum tidur?
Kamu mikir apa sih? Hah?
Kamu mikirin pernikahan kamu.
Saat mediasi sama Mas Al.
Tadi mediator bilang sama aku.
Hak asuh adopsi Reina.
Dan itu yang buat aku bingung sekarang.
Ini pasti berat lah, Pak.
Buat aku sama Mas Al.
Dan pasti juga berat.
Karena di satu sisi.
Hak asuh adopsi Rena itu akan jatuh kepada aku, Pak.
Karena aku ibu angkatnya.
Dan lagi pula Rena juga masih kecil.
Tapi di satu sisi.
Mas Al sangat mencintai Rena.
Dan Rena juga sangat mencintai Mas Al.
Kasian sama Rena.
Ngerasain rasa kehilangan.
Mau tahu, Din?
Sangat membenci yang namanya perceraian.
Dulu papa dan mama.
Papa mama juga sama seperti kamu.
Kami melakukan mediasi juga.
Dan akhirnya kami memutuskan.
Untuk kembali sama sama.
Kembali dengan penuh cinta.
Kamu dan Al juga bisa seperti itu.
Papa tahu setiap rumah tangga pasti berbeda.
tidak akan mencintai kamu
Papa nggak.
Akan.
Papa gak akan memaksakan.
Kalau kamu sudah.
Tidak sanggup bertahan.
Itu terserah kamu.
Sekali lagi, Papa tidak akan memaksakan apa pun.
Papa cuma mau kamu bahagia.
Itu cukup buat Papa.
Waktu kemarin kita ke rumah sakit itu.
Dokter udah bilang.
Supaya papa bawa kamu konsultasi.
Kamu pergi ke sana.
Al yang bawa kamu ke sana.
Yang kamu rasain.
Itu datangnya dari pikiran kamu.
Karena kamu terlalu stres.
Kamu terlalu capek.
Dengan semua yang kamu alamin.
Udah.
Kamu sekarang istirahat ya.
Kamu tadi udah minum obat kan?
Masih pusing sini. Sini.
Kamu pusing.
sampe kamu hampir
Kepalanya.
Biar nggak pusing ya. Aku sayang sama papa. Papa cinta sama kamu.
Ini Pak, berkas-berkas dari kantor, Pak.
Karena seharian ini Bapak nggak ke kantor.
Ada lagi yang perlu saya bantu, Pak?
Maksud Anda apa ya? Saya nggak paham.
Sekarang saya lagi menyelidiki soal kasus.
Pembunuhannya Andin dulu.
Tapi dari pengacara mengatakan.
Berkas di pengadilan itu.
Sudah diambil oleh pihak keluarga.
Apakah keluarga yang dimaksud ini Anda?
Nino waktu itu sempat telepon saya.
Salinan berkas perkara Andin.
Kamu cari tahu siapa yang ngambilnya.
Saya permisi, Pak.
udah lama banget nih album
Wih, udah lama.
Malam, Pak Nino.
Menyebarkan, Pak.
Suami saya masuk.
Lagi ya, Pak.
Seandainya aja kita datangnya sehari sebelumnya.
Bu Yuli baru aja SMS.
Dia ngabarin kalau kondisi Pak Jaja sekarang menurun.
Makanya harus dirawat intensif.
Kalau Pak Jaja belum bisa ditemui.
Berarti Nino nggak bisa dapat informasi.
Jadi besok gue gak harus ngawasin Nino.